Calon Bupati Lampung Tengah Lukman Joyosumarto bersama dengan istrinya terkonfirmasi positif COVID-19.
Lukman masih menjalani perawatan di ruang isolasi Rumah Sakit Demang, Sepulau Raya.
Bupati Lampung Tengah nonaktif ini diketahui baru melakukan perjalanan ke Jakarta.
Lukman Joyosumarto dan istrinya dinyatakan terkonfirmasi positif COVID-19 berdasarkan hasil tes swab pada Minggu malam.
Sebelumnya Lukman yang diusung Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dan Partai Gerindra ini memiliki riwayat perjalanan ke Jakarta.
Meskipun harus menjalani perawatan di ruang isolasi, Lukman mengaku kondisinya sudah sehat.
Nggak usah cemas, nggak usah gelisah. Saya tidak apa-apa. Kondisi saya justru jauh lebih baik daripada 2 hari yang lalu.
Jadi nggak usah cemas deh ya.